Bakal nyerang lawan ke rumahnya. Kita nggak akan ngebantai orang di depan.
Masalah di jalan, mau lewat perang atau damai, harus.
Diselesaikan di jalan. Siap. Biar langsung beres, kasih tahu. Saya bantu, Bu. Selamat berbelanja.
Hati-hati bawa dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.
Mau pergi dulu. Mau ke mana, A?
Mau ke rumah Bang Edi.
Kamu tenang aja.
Saya mau cari sarapan dulu.
Ibarat latihan tinju.
Saya mah kalau belum kena.
dari rumah bang edi
Belum kerasa sarapan.
Kamu aja kalau mau beli nasi.
Saya cukup sarapan ini.
Iwan masih di rumah Adidu?
Abu Bun pergi.
Katanya mau ke rumah Bang Edi.
Bubun pergi sama siapa?
saya telepon dia
Saya ada info dari Ibing.
Bubun mau ke rumah Bang Edi.
Barusan dia saya coba kontak.
Bubun sama siapa?
Lagi di jalan, di angkot.
Mau ke kampus?
Enggak, saya ada panggilan kerja.

Lamarannya udah saya kirim sebulan yang lalu.
Panggilannya baru kemarin.
Hari ini baru mau datang.
Panggilan kerja sebagai apa?
Dari perusahaan apa?
AHT singkatan dari apa?
Andai hujan turun.
Bergerak di bidang apa?
Produksi di berbagai macam jas hujan dan payung.

Ingat, kamu masih terdaftar sebagai mahasiswa ABC.
Saya mau mengundurkan diri aja.
Kamu terikat oleh perjanjian ikatan dinas.
Di DO juga boleh.
Apa pun alasannya, kamu masih harus tetap menjalani perjanjian ikatan dinas dengan kampus ABC.
Kalau tetap nekat mengundurkan diri.
Kamu akan merasakan akibatnya.
termizi dengan persis
untuk menjaga keballahan
Mau duduk di mana, Om?
Itu sudah ada yang nunggu.
Mau pesen makan?
Sudah mau pesan sekarang?
Kamu pesen apa?
Nunggu Bang Edi.
Saya pesen teh aja.
Black Komoati atau Leciti?
Teh yang biasa aja nggak ada.
Bang.
Sampai jumpa.
siapkan masas itu
terima kasih amir
Bang.
terima kasih banyak om
Aku mau ke rumah.
Aku
Halo. Saya dapat kabar dari Iwan.
Iwan dikasih tahu Ibing.
Katanya Bubun ke rumah Bang Edi sendirian.
Mau apa dia ke rumah Bang Edi?
Kemarin dia sempat kontak Bang Edi.
Tapi Bang Edinya bilang nggak ada waktu.
Dia baru pulang dari Jakarta.
Di depan rumah saya seekor tikus dengan sebelah kaki yang terluka.
Tangkap dan buang ke Sungai Cikapundung.
Tikus itu sedang tidak bisa berenang.
Di rumah Bang Edi ada tikus.
Mereka siapa? Mungkin geng motor salah alamat. Mau apa geng motor?
Butuh racun tikus.
Cariin. Gak usah.
Sudah perintahkan dinas kebersihan.
Saya kemarin ada sedikit masalah dengan bisnis saya.
Sehingga saya harus fokus.
Jadi beberapa kegiatan seperti kegiatan gerakan mendukung Bandung yang Indah.
Ramah dan aman jadi sedikit terabaikan.
Mulai hari ini, program itu sudah bisa dijalankan lagi.
Silakan diminum tehnya.
Teh dikasih rambutan.
Itu leci, bukan rambutan.
Kan namanya juga di City.
Kita beneran menjadi tikus.
Itu cuma istilah aja.
Saya di depan rumah Bang Edi.
Tapi tikusnya sudah nggak ada.
Tadi saya lihat tikusnya pincang dan memakai tongkat.
Tapi ternyata masih gesit untuk melarikan diri.
Kalau boleh tahu, tikus itu siapa, Bang?
Saya kemarin cari dia ke rumahnya.
Dia nggak ada.
Tadi dia datang ke rumah saya.
Tikus itu Bubun.
Bubun masih belum bisa.
Saya boleh duduk di depan?
Susah kalau harus duduk di belakang.
Kita balik ke rumah Bang Edi.
om kamu lagi bisnis apa sekarang
kamu nggak pernah ikut bisnis om kamu
Diajak.
Dana pendukung, saya masih harus kontak Agus.
Gak bisa transfer aja.
Saya nggak mau ada jejak transaksi untuk bisnis kita.
Saya sudah cek di sekitaran rumah Bang Edi, nggak ada.
Seekor tikus sudah berani datang ke rumah saya.
Mungkin tikus-tikus yang lain juga akan datang.
Kalian harus bergerak lebih dulu dibanding mereka.
Dari rumah, Kang.
Tadi di rumah sudah ngopi?
Saya ketinggalan berita apa?
Saya barusan udah ditawarin sama Sukanta.
Saya harus pergi.
Terima kasih, Om.
Sudah.
Sebentar, saya.
boleh datang aja
Ya.
Mau ngantar kopi buat Kang Murad.
Saya nggak dibuatin.
Kalau Kang Ujang mau ngopi juga.
Bikin satu lagi buat Kang Ujang.
Saya ketemu perempuan manis.
Kalau ketemu lagi.
Kamu yakin bakal ketemu lagi?
Kenapa nggak tadi aja kenalannya?
Situasi dan kondisinya.
Nggak ketemu lagi.
Wajahnya pasti bakal kebayang terus.
Sudah mulai kerja?
Baru mulai besok.
Sebelum kamu mulai kerja.
Ada sesuatu buat kamu.
pertanyaan yang penting
Sesuatu yang penting buat kamu.
Kamu bisa datang ke kampus.
Dan bisa melihatnya sendiri.
Kalau kamu tidak datang,
Kamu akan menyesal.
Dia sudah berani datang ke rumah Bang Edi sendirian.
Kebetulan Bang Edi lagi nggak ada di rumah.
Bang Edi sepertinya khawatir.
Bubun bakal datang lagi.
Mungkin nanti sama temen temennya.
Bantu saya cari tahu.
Di mana saya bisa menemukan Bubun selain di rumahnya?
Biar saya habisin sebelum dia berani balik lagi ke rumah Bang Edi.
Bubun sudah berani datang ke rumah Bang Edi sendirian.
Kebetulan Bang Edi lagi nggak ada di rumah.
Bang Edi sepertinya khawatir.
Bubun bakal datang lagi.
Mungkin nanti sama temen temennya.
Kita harus cari tahu.
Di mana saya bisa menemukan Bubun selain di rumahnya?
Dia harus dihabisin.
Sebelum berani balik lagi ke rumah Bang Edi.
Kita yang harus habisin Bubun.
Orang-orang yang dibayar Bang Edi.
Buat ngabisin semua yang jadi backing orang orang di parkiran.
Sama di terminal.
Kamu berani sama Bubun?
Melawan tukang parkir aja kamu masih perlu bantuan saya.
Bukan saya sendiri.
Gak usah banyak ngomong.
Jalan atau pakai motor?
jalan atau pake motor
jalan atau pake motor
jalan atau pake motor
jalan atau pake motor
jalan atau pake motor
jalan atau pake motor
jalan atau pake motor
Aku
jalan atau pake motor
jalan atau pake motor
jalan atau pake motor
jalan atau pake motor
jalan atau pake motor
jalan atau pake motor
jalan atau pake motor
Apa pun gak apa-apa.
Tadi Kang Cecep nelpon.
Kamu dari rumah Bang Edi?
Ketemu sama Bang Edi?
Orangnya nggak ada.
Pintu rumahnya dikunci.
Tapi kayaknya Bang Edi tahu.
Kalau saya datang.
Pas sadar ada CCTV.
Saya langsung buru-buru pergi.
Orang-orang yang dibayar buat nyari kita.
Tapi mereka nggak lihat saya.
Kenapa kamu nekat ke rumah Bang Edi?
Saya tadinya mau ngajak berunding aja.
Tapi kayaknya dia nggak mau berunding.
Kita udah siap perang.
Kalau mau nyerang ke rumahnya.
Kang Bahar udah lama gak ada.
Tapi kita masih pakai aturan yang dibuat Kang Bahar.
Kita nggak bakal nyerang lawan ke rumahnya.
Kita nggak akan ngebantai orang di depan keluarganya.
Terutama nggak boleh di depan istri.
masalah di jalan
mau lewat rumahnya
mau lewat rumahnya
mau lewat rumahnya
mau lewat rumahnya
mau lewat rumahnya
mau lewat rumahnya
mau lewat rumahnya
Lewat perang atau damai.
Harus diselesaikan di jalan.
Biar langsung beres.
Kasih tahu Bang Edi.
Kita ketemu kapan?
Saya minta teh panas dulu.
Sambil nunggu teman-teman saya datang.
Yang lain belum datang?
Akhirnya kamu datang juga.
Sesuatu yang penting buat saya apa?
Belum jadi copet.
Baik yang mengeksekusi.
Atau apa pun istilah.
Tetap termasuk copet juga.
Kalau kamu tetap nekat keluar dari ABC.
Akan saya perbanyak.
Biar semua orang tahu siapa kamu.